Terapi plasma konvalesen pada penderita COVID-19 kategori berat telah diterapkan di berbagai negara termasuk Indonesia.
Donor plasma ini dilakukan sebelum digunakannya vaksin COVID-19.
Sejauh ini terapi plasma konvalesen diperkirakan mampu meredam gejala COVID-19 sedang hingga berat.
Hal ini dikarenakan dalam plasma darah pasien yang telah sembuh dari COVID-19 telah terbentuk antibodi yang mampu melawan virus seperti COVID-19.
Untuk memenuhi kebutuhan donor plasma konvalesen ini, Palang Merah Indonesia Kota Surabaya telah menyiapkan beberapa alat aferesis.
Bagi pasien COVID-19 yang sudah dinyatakan sembuh atau negatif, dianjurkan mendonorkan plasma darahnya ke PMI Surabaya.
Sejauh ini PMI Surabaya telah menerima 34 donor plasma dari penyintas COVID-19.
Semua plasma ini telah didistribusikan ke rumah sakit rujukan COVID-19 di Jawa Timur dan DKI untuk membantu pasien COVID-19 kategori berat.
Memang persyaratan donor plasma konvalesen harus orang yang sembuh dari COVID tapi tidak ada gejala.
Dan distribusinya ini kita distribusikan terutama.
Kepada rumah sakit-rumah sakit di Surabaya.
Ada beberapa persyaratan ketat sebelum melakukan donor plasma konvalesen.
Seperti mengharuskan laki-laki dengan umur 17 hingga 60 tahun, berat badan minimal 55 kg.
Hingga pasien yang sudah dinyatakan sembuh harus menunjukkan dua kali hasil PCR swab pasca sembuh dari COVID-19.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.